Masih ada kamu kok yang selalu nemenin aku.
Ya.
Ya ampun Reva, kamu gimana keadaannya sekarang?
Kenapa kamu ninggalin aku?
Kan aku lagi siap-siap.
Aku bilang tunggu sebentar Reva, nak.
Udah ya udah nggak penting itu.
Yang penting sekarang keadaan kamu gimana?
Kamu baik-baik aja.
Aduh, udah deh.
Gak usah acting lagi depan bokap gue.
Kayak gue gak tau aja.
Kamu jangan gak sopan kayak gitu sama Adriana.
Biar bagaimanapun.
Adriana adalah ibu kamu.
Ya minimal kamu bisa hormat lah sama dia.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Lo kenapa?
Kok ban motor gua kempes sih?
Ban motor gue juga kempes nih.
Duanya lagi.
Kok dua-duanya kempes?
Kalian berdua banget.
Kok bisa barengan ya?
Ini pasti kerjaan emak tirinya Reva.
Sini kita harus dorong motor.
Bentar, sebelum kita dorong motor.
Ini tuh gak bisa diterima.
Kita harus kempesin.
Ban mobilnya dia juga.
Hayu. Yuk.
Oke.
Aku gak bisa kempesinnya.
udah tenang aja
Ini urusan
kok lu ngerti sih
Kok lo ngerti sih? Kok
Gue nggak bisa, kan gue anak mobil. Lagi tuh tanggung. Oh iya. Ih, bahagia banget mukanya, lihat deh. Dibeliin lu.
Sekarang gini.
Ban motor lu kan kempes, Ray.
Gue aja deh yang dorong-dorong motor lo.
Ya udah gampang, tolong gue yang bawa deh.
Kuncinya nyantel tuh.
Ini dibawa semua.
Saya bawain sop kambing kesukaannya Akang.
Bibi tolong siapin ya.
Yang gak pernah bisa nolak ini.
Wah, Agan pasti suka disiapin makanan kesukaannya.
Sudah bibi siapin ya.
Kamu udah makan belum?
Cocok kalau gitu kita makan sama sama, tapi tunggu papa.
Soalnya mama beliin sup kambing.
Memangnya Agan sudah mau pulang gitu?
Kasian soalnya Aden.
Dari tadi tuh sudah keroncongan perutnya.
Ya udah bener juga, telepon papa ya.
Tanya papa ada di mana.
Kayaknya itu suara mobilnya.

Hah, itu papa.
tuh papa udah dateng
tuh papa udah dateng
Mama siapin buat papa loh.
Nih ada sup kambing kesukaannya papa.
nih ada sup kambing kesukaannya papa
Enak tuh, Pa.
Papa makan juga ya.
Kan kita jarang-jarang makan barang kayak gini, Pa.
Kamu aja deh, Boy.
papa istirahat dulu ya
papa istirahat dulu ya
Apa ya, Maya?
Papa kamu masih marah sama mama.
Soalnya mama ngelarang kamu naik motor.
Padahal kamunya aja gak marah sama mama.
Kamu aja bisa ngerti. Ya.
Iya sih, Boy ngerti.
Meskipun Boy agak sedih dikit sih, Ma.
Ke sekolah nggak naik motor.
Apalagi besok boy ada balapan.
Kenapa mama ngelakuin ini semua buat kamu.
Karena mama gak mau boy itu kenapa kenapa.
Yaudah kalau gitu Boy mau bujuk papa dulu ya.
Mama tunggu.
Mudah mudahan papa mau.
Boy boleh masuk gak, Pa?
Gak usah, Boy.
Papa aja yang keluar.
Udahlah, Pak.
Jangan diemin mama terus.
Boy gak apa-apa kok dihukum, Pa.
Hukuman buat kamu itu kelamaan.
Kamu jadi harus naik angkot.
Teman-teman Boy juga banyak kok naik angkot ke sekolah.
Mama kamu tuh perlu sekali-sekali diginiin.

Papa cuekin mama kamu dulu.
Ya terus sekarang gue pulangnya sama siapa dong?
Ya kalau gue sih jelas.
Gue harus nganterin bebek melmel dulu.
Kalau gue nggak anterin.
Waduh, bisa dipecat gue jadi pacarnya.
Yaudah, biar gue aja yang nganterin.
Aduh, tapi gue gak enak banget.
Kal sama lo apa enggak gue naik taksi aja deh.
Gak apa-apa sih, biar gue anterin.
Ayo naik aja. Santai aja lah.
Yaudah, kalian duluan aja.
Gue belakangan deh.
gue mau istirahat dulu ya
Yaudah kalian duluan aja.
Gue mau istirahat dulu bentar.
Gue duluan ya, Ray.
Ya.

Masih ada kamu kok yang selalu nemenin aku.